Sementara itu, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mengaku belum perlu terburu-buru untuk membahas masalah koalisi dengan Partai Nasdem.
Hal ini disampaikan usai melakukan pertemuan dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh pada Kamis siang.
AHY menjelaskan, dalam pertemuan tersebut keduanya pun sepakat belum memutuskan adanya koalisi antara Partai Nasdem dan Demokrat. Selamat sore.
Keduanya meyakini dengan waktu yang ada akan terus membangun ruang kebersamaan, termasuk terus menjaga kecocokan antara kedua partai ini.
Namun, AHY tak menampik jika rencana koalisi akan jadi pembahasan di waktu yang akan datang.
Mas Agus. Dinamika hari ini, peta politik hari ini, dan proyeksi-proyeksi yang mungkin bisa kita ikuti bersama. Tetapi beliau juga sering mengingatkan, kita tidak boleh terburu-buru, semuanya harus di update dengan baik, karena memang inilah nature dari politik kita, begitu dinamis, begitu penuh dengan.